Terima kasih Anda masih bersama kami menyaksikan CNN Indonesia Newsroom Special Perayaan Kemerdekaan Republik Indonesia.
Presiden Joko Widodo menginstruksikan sejumlah menteri untuk merayakan HUT ke-77 Republik Indonesia di beberapa wilayah perbatasan.
Menteri Dalam Negeri memilih Pulau Rote, Nusa Tenggara Timur untuk menjadi tujuannya.
Tidak hanya merayakannya, Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian juga ditunjuk sebagai Inspektur Upacara Kemerdekaan 17 Agustus 2020.
Upacara digelar di lapangan Nemberala, Kabupaten Rote Ndao, Nusa Tenggara Timur.
Dalam rangkaian upacara Tito disuguhkan atraksi budaya yang dikenal dengan hus, yaitu tarian berkuda yang dilakukan masyarakat menggunakan pakaian adat.
Setelah bertugas sebagai inspektur upacara, Menteri Dalam Negeri menjelaskan ia memilih Pulau Rote atas keinginannya sendiri saat instruksi Presiden diterima.
Pulau Rote dipilih untuk lebih mengenalkan sekaligus meninjau potensi wilayah paling selatan di Indonesia itu.
Upacara ini juga penting, simbolik ya, karena Pulau Rote adalah sekali lagi batas terselatan Indonesia.
Meskipun ada pulau yang lain, Pulau Ndana, tapi secara resmi adalah Pulau Rote.
Bapak Presiden selalu, ya, Pak Joko Widodo selalu menyampaikan dalam setiap sambutan beliau, selalu saya perhatikan.
Tidak hanya menyampaikan Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Tapi Sabang sampai Merauke, Miangas sampai dengan Pulau Rote.
Nah, ini harus kita sosialisasikan terus-menerus.